Kubu di luar pendukung Jokowi tidak ingin menanggapi terlalu jauh langkah uji materi Undang-Undang Pemilu yang dilakukan oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Partai Keadilan Sejahtera menegaskan mengenai sikapnya yang sudah jelas mengenai undang-undang pemilu.
PKS kini hanya tinggal menunggu dan melihat hasil dari uji materi yang diajukan oleh JK.
Sementara Partai Demokrat menghargai apa yang dilakukan oleh JK sebagai seorang warga negara.
Namun Demokrat menyampaikan agar masyarakat dan hakim MK melihat bagaimana undang-undang pemilu ini dibuat dan terbentuk di masa lalu.
Ya sudah, mau dia berturut-turut atau mau terpisah, itu adalah dua kali masa jabatan. Bahkan banyak yang menyatakan kenapa Bapak tidak masuk lagi, kan tidak dua periode. Nah, jadi sekali lagi kita persilahkan kepada para hakim Mahkamah Konstitusi untuk kemudian memberikan yang terbaik. Tetapi insya Allah ya, belajarlah pada sejarah negara kesatuan Republik Indonesia terdahulu bahwa memang ada baiknya ada pembatasan.
Jadi tugas kami sudah selesai sebenarnya di DPR.
Memang kemudian ada masyarakat yang tidak puas, itulah yang disediakan ruangnya oleh undang-undang.
Yaitu dengan uji material di Mahkamah Konstitusi.
Jadi saya kira itu hak dari Pak JK maupun warga negara Indonesia lainnya untuk melakukan itu.
Dan kami sih menunggu saja, jadi wait and see saja.